Antara lain membangun tanggul pantai di sepanjang garis pantai utara dan di Pulau Kepulauan Seribu.
Mungkin dari Jakarta dan kota-kota lain ada yang.
Kalau untuk mengetahui apakah ini sudah cukup pemanasan atau belum.
Semester akhir berarti ya?
Kalau dia hanya punya kemampuan untuk menabung DP 10%, berarti biaya kontrak rumah dia itu maksimal hanya boleh 5%.
Ini akan menjadi bagian dari hidup gue.
Artinya nggak usah lagi kemudian membuat memutuskan dengan segala.
Nah, itu saat preskon kemarin tidak disebutkan bahwa tim sus akan melakukan investigasi terhadap data kebocoran pribadi masyarakat.
Dengan hasil itu, PDIP dapat menjadi kekuatan oposisi yang mumpuni.
Baru dicapai 2,4 juta.
Yaitu bagaimana kesiapan perjalanan, pemilihan waktu dan rute perjalanan.
Nah, kalau kita melihat bahwa sejauh ini kejadiannya memang sangat jarang ya.